Menyatakan popularitas Presiden Joko Widodo.
Semakin naik di tahun kedua memerintah.
Menurut CSIS, 66,5% publik yang disurvei.
Puas dengan kinerja pemerintah.
Kepuasan publik dalam bidang ekonomi mencapai 46,8%.
Ini adalah yang terkecil dibanding bidang hukum, politik, dan kemaritiman.
Yang kesemuanya di atas 50%.
Tapi kepuasan publik pada kabinet kerja justru lebih rendah.
Dibanding kinerja Jokowi JK hanya 56%.
Titik lemah pemerintah Jokowi JK memang terletak di sektor ekonomi.
Pemerintah masih dianggap belum optimal dalam melaksanakan komitmen.
Menaikkan pertumbuhan ekonomi yang dipatok di angka 6 sampai 7%.
Dan belum maksimal menumbuhkan iklim investasi.
Survei dilakukan pada Agustus 2016 dengan metode proporsional.
Di masing-masing provinsi yang mengacu pada hasil sensus kependudukan.
Di tahun 2010.
Selain itu, CSIS juga memberi catatan khusus pada bidang hukum.